Di tengah pemeriksaan adik Pegi, Lusiana di Polres Cirebon Kota, hari ini ayah Pegi, Rudi, mendatangi rumah ibu Pegi, Kartini di Cirebon.
Ayah Pegi, Rudi, juga sempat disebut polisi karena Pegi berdalih berada di Bandung bersama ayahnya saat kasus pembunuhan Vina terjadi.
Namun saat ini polisi belum memeriksa ayah Peggy untuk memastikan kebenaran alibi Peggy.
Tertangkapnya sosok Pegi yang disebut polisi sebagai otak pembunuhan Vina memunculkan sejumlah kesaksian lain.
Suharsono, rekan kerja kuli bangunan Peggy Setiawan di Bandung angkat bicara.
Suharsono alias Bondol menegaskan Peggy ada di Bandung pada 27 Agustus 2016 atau saat malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki.
Suharsono juga menyebut Peggy tak menyamar dengan nama Robi karena Robi adalah nama adiknya Peggy. Robi itu adiknya Peggy. Jadi Robi dan Peggy ini adalah orang yang berbeda.
Sebelumnya, polisi menyebut keberadaan Pegi yang buron selama 8 tahun sulit ditangkap karena menyamar dengan nama Robi selama tinggal di Bandung bersama kakak kandungnya.
Tinggal satu kos bersama ayah kandung dan ibu tirinya.
Namun PS tidak mengenalkan diri sebagai anak kandung daripada ayahnya.
Di sana dia mengaku sebagai keponakan, demikian juga bapaknya mengenalkan kepada pemilik kos bahwa PS adalah keponakannya.
Sudah diganti, bukan lagi PS tetapi menggunakan nama Robi.
Walau membantah pernyataan polisi dirinya membunuh Vina, namun Pegi tidak membantah menggunakan nama Robi sebagai nama aliasnya.